Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membantah telah menerima telepon dari aktivis Ratna Sarumpaet.
Yang meminta pertolongan saat mobilnya diderek petugas Dinas Perhubungan di kawasan Jakarta Selatan.
Menurut cnnindonesia.com, Anies mengaku tidak menerima telepon dari Ratna.
Dan mengaku dirinya sibuk memimpin Badan Kerjasama Pembangunan Wilayah Jabodetabek, JUR, pada hari Selasa kemarin.
Anies mengaku akan menindak bawahannya jika pegawai Dishub ataupun stafnya terbukti.
Membiarkan Ratna melanggar Perda Nomor 5 Tahun 2014 tentang transportasi.